Saudara, usai menjalani pembekalan, 450 calon haji kloter 5 embarkasi Makassar, Sulawesi Selatan diberangkatkan menuju Madinah, Arab Saudi.
Dengan menggunakan puluhan bus, ke 450 anggota jemaah haji diberangkatkan menuju Bandara Sultan Hasanuddin.
Ke-450 calon haji ini merupakan jemaah asal Kabupaten Gowa yang diberangkatkan melalui embarkasi Makassar.
Ketua PPIH Embarkasi Makassar Tonang mengatakan sudah 5 kloter yang diberangkatkan, di mana 30% jemaah adalah lansia.